Ketika keberagaman diwujudkan dalam kebersamaan, maka yang terjadi adalah semangat kebersatuan.
Begitulah gambaran kecil kegiatan Leadership Camp Generasi Baru Indonesia atau GenBI yang diselenggarakan di kampus IPC Maritime and Logistic Ciawi, Bogor, Jawa Barat.
Nusantara itu, Gubernur Bank Indonesia Agus Martowardojo menekankan pentingnya kekuatan karakter manusia bila ingin menjadi seorang pemimpin yang besar. Seorang.
Dari sisi akademis mereka sudah tersaring di seluruh Indonesia. Nah, sebetulnya dalam hal ini visi BI itu bahkan beyond dari kepentingan BI sendiri. Jadi ini adalah kepentingan nasional sebetulnya, adalah tanggung jawab ya, setiap
Institusi bahkan yang ada di negara ini untuk menciptakan pemimpin-pemimpin masa depan yang berkarakter, yang bisa memberikan kontribusi positif terhadap pembangunan nasional.
Mahasiswa dibimbing oleh para pemandu khusus Taman Budaya untuk mengolaborasikan semangat mengejar tujuan dan cita-cita dengan semangat kebersamaan.
Semarak acara makin meresap di hati para mahasiswa saat mereka berkesempatan mendengarkan kuliah motivasi yang dibawakan oleh motivator muda berbakat, Poppy.
Kayak Pak Agus Dwi Martowardoyo, Pak Bima Arya, dan itu benar-benar sangat luar biasa sekali untuk saya dan teman-teman.
Dan sangat memotivasi bagi mahasiswa-mahasiswa di Nusantara.
Kita ingin menunjukkan bahwa kita di sini adalah sesuatu yang mahal.
Dan positif untuk generasi bangsa ke depan.
Satu kebanggaan, satu pengalaman yang baru.
Dan saya sangat tertarik, sangat antusias dengan kegiatan ini.